Ya nanti dibeliin lagi ya. Ya nanti dibeliin lagi.
Om Jin dan Jun mereka bersahabat.
Om Jin dan Jun, mereka selalu berdua.
Om Jin dan Jun selalu bikin ketawa.
Om Jin dan Jun, mereka selalu bersama.
Om Jin dan Jun.
Om Jin dan Jun mereka bersahabat.
Om Jin dan Jun, mereka selalu berdua.
Om Jin dan Jun selalu bikin ketawa.
Om Jin dan Jun, mereka selalu bersama.
Om Jin dan Jun. Oke.
Pangeran Jin. Kita setuju. Setuju, setuju, setuju. Coprat caprut, coprat caprut, coprat caprut, kabur. Kita bebas, kita bebas, bebas. Cas dulu. Iya. Aduh. Kena bola boli.
Udah. Maaf ya.
Jangan pada seneng dulu. Kalian kan udah bebas nih.
Udah nggak dempet lagi. Jangan lupa sama syarat-syaratnya.
Gak ada sama sekali.
Gak jin, gak manusia, sama-sama gak nepatin janji.
Tukang tipu semua ini.
Nah, itu tuh.
Kalau nggak nepatin janji ya begitu akibatnya.
Ayo kita cabut aja, Bos Jun.
Lama ngurusin itu.
Nih bos, papi aku beliin aku iPad baru.
Hadiah ulang tahun.
Emangnya kalau lo ulang tahun lo dibeliin barang baru?
Kalah dong bos sama Tian.
Padahal kan bokapnya bos lebih kaya daripada bokapnya Tian.
Tunggu aja lo.
Gue bakalan beli iPad yang baru.
Yang lebih mahal.
Dan yang lebih canggih lah.
Tenang yang dalam hati.
Ini bos, iPad ini ada aplikasi pendeteksi jin dan sebangsanya.
Aplikasi pendeteksi jin dan sebangsanya.
Ini bunyi sama radarnya.
Buktiin kalau jinnya ada di situ tuh, Bos.
Manusia mulai melacak keberadaan jin.
Yang jelek bingit. Ah, kurang asam kalian. Aku timbuk kalian. Ya. Aduh, saya. Iya, atuh lagi nih.

Ayo kabur aja.
Ada apa ya?
Itu namanya apa sih?
Aduh, aku lupa deh.
Aku nggak sengaja nimpuk.
Ada ulang tahun juga.
Gue besok bakalan beli iPad baru.
Yang lebih mahal dan yang lebih canggih.
Gua kan disuruh mengintai dia sama bos jadul nih.
Jangan-jangan dia dapat teko ajaib dari Pangeran Jin.
Dimas, ini Mama beliin es krim ya.
Ntar dulu nih HP mama bunyi ya.
Mama istirahat dulu sebentar. Diam di situ.
Ada.

Ya, nanti dibeliin lagi ya.

Apaan tuh? Ada.

Luncur.
Siang-siang makan.

Enggak.
Balik.
Cara Mami kan duitnya banyak.
Bisa beli casing handphone berlapis emas seperti Jeng Yanti.
Kita kelihatan lebih berkelas loh, Jeng. Besok arisan kita pamerin deh sama ibu-ibu yang lain.
Beli iPad baru kayak si Tian tuh. Masa Bogi diajakin, katanya Bogi nggak bisa beli iPad baru kayak dia. Terus iPad dia canggih loh, Mami. Beli ya, Mami. Aduh, Bogi.
Pokoknya apa yang kamu mau itu pasti Mumi beliin.
Orang-orang juga tahu kalau kita ini kan orang kaya.
Ya toh, Ibu?
Ibu. Bener.
Casing handphone yang berlapis emas jadi dibeli dong.
Ya iya dong, itu mah pasti beli.